Sementara itu Presiden Joko Widodo juga berharap ada perpanjangan jalur.
Antara transportasi massal MRT jurusan Bundaran Hotel Indonesia ke Ancol.
Hingga paralel ke Tangerang Selatan.
Seperti permintaan Wali Kota Tangerang sebelumnya.
Namun rencana ini masih harus berkoordinasi dengan banyak pihak.
Jokowi menambahkan MRT semestinya diterapkan ke kota lainnya.
Demi mengurangi kemacetan.
Jokowi juga menyampaikan perihal rencana tarif MRT Bundaran HI Lebak Bulus.
Kita harapkan nanti pada tahapan yang kedua.
Antar HI sampai ke Ancol juga akan dimulai awal tahun depan.
Plus paralel, kita harapkan paralel yang east-west-nya.
Tahun depan juga kita harapkan juga dimulai.
Tadi saya sudah menyampaikan kepada Pak Gub.
Kepada Menteri Perhubungan agar itu segera tentu saja.
Atas juga persetujuan dari DPRD.
East West tadi kurang lebih.
Kan belum diputuskan kan dari Balaraja sampai ke Tangsel.
Memang harus berani memulai seperti di sini.
Jakarta sudah memulai, Palembang memulai, sebentar lagi.
Nanti Bandung mulai, kemudian nanti Surabaya memulai.
Saya kira memang transportasi massal ini adalah.
Masa depan transportasi kita.
Untuk menghindari kemacetan di kota mana pun.
Dibicarakan juga mengenai kira-kira apanya ini.
kurang dan lebih mungkin delapan sampai sembilan lah

konwentari makhluk beradik penyelamat
di timas sektor kelas
bantuan ke labour exegesis
tuju paswalkamda di l jdwb